Pada hari ketiga seleksi Timnas U19 kemarin, sudah ada 8 pemain yang dinilai pantas untuk memperkuat skuad Timnas U19.
Pelatih Timnas U19 Indra Sjafri menegaskan akan lebih mengutamakan pemain asal dalam negeri ketimbang para pemain naturalisasi.
Latihan yang dilakukan Timnas U19 di hari ketiga ini berorientasi pada pola permainan.
Hal tersebut diungkapkan Indra Sjafri usai melatih para calon pemain timnas U19 di lapangan National Youth Training Center.
Sawangan Depok, Jawa Barat, Jumat sore.
Indra menegaskan seleksi para pemain akan terus dilakukan hingga ke tahap 6.
Tim seleksi juga masih menunggu para calon pemain lainnya yang masih menjalani pelatihan dan pertandingan di luar negeri.
Indra menambahkan, selama 3 hari seleksi dilakukan, sudah ada 8 pemain yang dinilai layak memperkuat skuad timnas U19.
Namun, Indra enggan menyebut nama serta posisi para pemain tersebut.
Terkait pemain naturalisasi, dengan tegas Indra mengatakan akan lebih mengutamakan para pemain dalam negeri.
Untuk memperkuat timnas di Piala AFF 2019.
Saya per hari ini.
Ada 8 pemain ya yang saya pikir bisa untuk direkrut.
Stop lah ya bicara naturalisasi, nggak usah dulu.
Kasih kesempatan dulu ke anak-anak kita yang ada dalam negeri.
Kita banyak kok pemain-pemain.
Rencananya, para calon pemain Timnas U19 ini akan menjalani proses seleksi dan latihan di Sawangan Depok hingga Sabtu.
Fahmi Febrian, Depok.